Pinjem duit, Bro. Udah makan. Pak Grino sembarangan aja main cogroh camat comot. Buset, dah gua dari
Pagi belum makan, lu teganya mau gua lu. Lu cari duit sendiri dong. Usaha, usaha.
Bandot, asal lu tahu aja ya. Kalau bicara soal perut nih.
Gino. Mana Gino? Cepat keluarin Gino. Gino. Keluarin cepat. Gino. Mana Gino? Cepat panggil Gino. Lu siapa? Udah lo nggak perlu tahu siapa gua. Panggil Gino. Cepat. Cepat.
Cepat! Ujung. Tuh bandar ke rumah gua. Waduh, urusan bisa berabe nih.
Mana Gino? Hei, enak aja lu pada teriak-teriakan di rumah gua. Asal lu tahu aja ini rumah gua. Lu nyari Gino.
Kencur. Jangan.
Itu tuh ajaran dari Kong Marong tuh, gue demen tuh.
Neng.
Gua demen nih.
Nah, ini lagi anak gua nih.
Semuanya memang sangat dahsyat.
Siapa dulu Juleha?
Dengan sekejap, preman-preman diusir sampai becir.
Biar dia kecil, biar dia bungkret, biar dia pendek, pukulannya.
bu jempol tema
apa gak bapak
Babe. Pagi mentah. Babe, lah, Mama, ya Allah.
Rasanya enak.
mbak gua bener bener enak
Enak.
Enak-enakan ya.
Lu nyiksa semua yang di rumah sini ya.
Asal lu tahu aja, mulai sekarang lu kagak boleh pulang. Pergi.
Masuk.
Kasian banget ya, Mak.
Mas, maaf, Mas.
Enggak.
Jangan pegangin. Jangan pegangin.
Lu.
Eh.
Jadi begini, Bang Ade.
Gue ini pengen ngejual.
Gerobak sama sayurannya sekalian.
Karena gua mau pensiun jadi tukang sayur.
Begah. Udah capek gue belangsak begini.
Kalau gitu nih gerobak sama isi-isinya.
Itu gerobak saya bawa nih.
Gue pengen cari duit lewat jalur cepat sekarang.
Bandot, asal lu tahu aja ya.
Kalau bicara soal perut nih.
Ini bicara soal perut nih.
Ah, lu tega ngeliat gue begini?
Makanya gua kasih tahu sama lu.
Ini gue lagi usaha pengen cari duit lewat jalur cepat.
Kalau nih duit gua pasangin main judi.
Hasilnya bisa berlipat-lipat.
Minta doang buat makan. Perkara.
Buset, kalau gue jatuh.
Dasar lo.
Ella kangen banget nih, Pak, sama Bapak.
Bapak di mana sih, Pak, sekarang?
Gara-gara gajah bengkak nih.
Jadinya cinta kita nggak bersatu.
Sama laki aja galak banget.
Apalagi mau pembantu.
Bagus ya.
Laki gua lu embat juga.
Om Bokat nggak tahu diri lu ah.
Kagak ada bersyukurnya laki banyak fansnya.
Lu suka sama dia? Hah? Lu suka sama dia?
Ribut-ribut aja sendiri. Enak aja. Gua harus lawan. Lu harus lawan gua. Gua nggak mau lawan. Hah? Enggak. Gua nggak mau lawan. Gua nggak mau.
Gua nggak mau ngelawan.
Waduh, waduh.
Mama.
Aduh.
Udah.
Anget banget, anget banget.
Makan yuk.
Aduh, aduh, aduh.
Bener-bener gak bisa kompromi, tega banget bini gua dah.
Bini gua, bantu gua, anak gua.
Gua diurak di rumah bener tega.
Ada makanan nih. Siapa?
Enggak, Pok, bukan.
Maling.
Nih.
Pok, saya bukan maling, Pok.
Maling gue.
Bo, ayam kita, Bo.
Yuk, ya semuanya.
Lagi.
Ampun. Miskin dah gua. Apes, Bos. Lu yang apes. Salah hari kali, Bos. Salah hari, salah hari.
Duh Bang Jamal lagi-lagi kok begitu. Katanya, katanya, katanya tak main kartu. Sumpah mati katanya tak judi lagi.
Malah lagi-lagi kok begitu. Katanya, katanya, katanya tak mabuk lagi. Nyatanya.
Lagi. Bang Jamal mabok lagi, eh Bang Jamal judi lagi. Hai Ipan dan Gino, ini bulan suci. Kamu telah mengotorinya dengan judi. Segeralah engkau.
Bertobat. Kalau tidak, kamu akan sengsara seumur hidup. Ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.